Saudara, PT MRT Jakarta akan meniadakan penggunaan kartu multi trip ticket dan single trip ticket sebagai sistem pembayaran mulai Oktober 2024 mendatang.
Sistem pembayaran akan beralih pada sistem berbasis server dalam rangka mengupayakan transisi sistem pembayaran berbasis digital.
Direktur Operasional dan Pemeliharaan PT MRT Jakarta, Mega Tarigan, menyebut salah satu metode pembayaran yang akan dikembangkan dengan sistem berbasis server adalah.
Melalui aplikasi MyMRTJ, nantinya penggunaan bisa memindai Quick Response Code atau QR yang tersedia untuk membayar seluruh biaya perjalanan.
Menurut PT MRT Jakarta juga masih tetap memberlakukan sistem pembayaran tiket menggunakan jenis kartu uang elektronik perbankan dan multi mode Jaklingko.
Pembayaran secara digital, jadi saat ini sebetulnya kita sudah punya aplikasi yang namanya My MRTJ.
Nah, ke depan aplikasi ini akan dikembangkan menjadi server base.
Jadi kalau selama ini Bapak Ibu pengguna MRT yang menggunakan pembelian tiket melalui aplikasi ini harus melakukan pembelian di awal gitu ya.
Mesti input dari stasiun mana ke stasiun mana gitu ya, terus beli tiket, barulah muncul QR-nya dan QR itu di-scan di reader-reader yang ada di stasiun.
Nah, ke depan dengan server base ini akan semakin mudah.
Jadi tidak perlu melakukan pembelian, tinggal scan in QR yang tersedia, nanti program akan mengkalkulasi berapa jaraknya, berapa biayanya.
Dan itu langsung di-deduct di saldo digital yang ada di aplikasi MyMRTJ.